Surabaya menjadi kota tertinggi kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Sampai 28 Mei 2020, ibu kota Provinsi Jawa Timur tersebut mencatatkan angka 2.300 kasus positif COVID-19.
Kota ini berpotensi menjadi epicentrum baru penularan virus mematikan tersebut.
Ketua Rumpun Kuratif Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Jawa Timur,
Joni Wahyu Hadi menyebutkan Surabaya bisa menjadi Wuhan selanjutnya jika kasus infeksi virus ini terus naik.
Kenaikan ini setidaknya dilihat dari laporan harian individu yang terkonfirmasi positif hasil uji swab.
Akibatnya 20 rumah sakit rujukan pun overload sekalipun sudah menambah jumlah kamar.
Meski sudah diberlakukan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB sampai 3 kali,
Angka penularan masih tetap tinggi.
Dari data selama satu pekan terakhir,
Tercatat ada 683 kasus terkonfirmasi positif COVID-19.
Hal ini menunjukkan penularan bersifat lokal karena terjadi di kampung-kampung padat penduduk di Surabaya.
Sampai saat ini pemerintah kota sudah melakukan hampir 22.000 rapid test di sejumlah kawasan.
Dan hasilnya lebih dari 2.000 orang reaktif.
Sejumlah epidemiolog menilai untuk kota dengan penduduk lebih dari 3 juta orang,
Jumlah tes yang dilakukan ini sangat rendah.
Sehingga pasokan data untuk kurva epidemi tidak menggambarkan kondisi yang sebenarnya.